Ya, sudah tergabung bersama kami Hariqo Wibawa Satria selaku Direktur Eksekutif Komunikonten.
Saya mau tanya-tanya banyak nih tentang hal ini. Hariko, selamat malam.
Selamat malam, Mbak Hanum.
Selamat malam ya.
Ya, ini terkait dengan banyaknya pesan berantai yang meminta pelajar-pelajar ini untuk ikutan demo di DPR ataupun di DPRD daerahnya.
Bisa dikatakan mereka ini menjadi korban provokasi tidak bertanggung jawab begitu dari pesan berantai yang marak di aplikasi pesan maupun media sosial.
Iya, sebetulnya pelajar itu di masa sebelum pemilu 2019 kan mereka sudah dilibatkan juga dalam politik ya.
Konteksnya mereka waktu itu menjadi objek gitu loh, objek sosialisasi pemilu, pemilu damai dan lain sebagainya.
Kan banyak kita lihat ada acara-acara KPU maupun Bawaslu mendatangi sekolah-sekolah gitu loh.
Nah, mereka kan juga sebagian pemilih.
Tetapi mereka memang kurang di.
Dijelaskan bagaimana untuk berpartisipasi dalam politik gitu loh.
Nah, di negara lain pun kita kan melihat juga ada misalnya yacht parlemen gitu kan.
Parlemen anak-anak muda gitu kan.
Tapi pelajar gitu loh.
Nah, sekarang ini menariknya mereka itu mencoba menyampaikan aspirasi mereka.
Mereka bukan lagi orang yang pasif, bukan lagi objek politik.
Tapi mereka juga bisa menyampaikan aspirasi itu.
Dari sisi ini, saya melihat ada sisi.
Optimis kita sebagai bangsa Indonesia bahwa pelajar ini punya kepedulian.
Pertama kita lihat dari sisi itu dulu.
Kemudian yang kedua, jangan mereka itu dihadapkan pada musuh yang salah.
Musuh yang salah seperti apa, Mas Hariko, maksudnya?
Musuh mereka itu bukan polisi, musuh mereka itu bukan TNI, musuh mereka itu bukan aparat-aparat yang berjaga itu.
Tapi musuh mereka itu adalah elit-elit yang membuat kebijakan.
Yang membuat undang-undang yang tidak berpihak kepada masyarakat banyak gitu loh.
Itu mereka yang harus diluruskan di situ.
Harus lebih diarahkan begitu ya?
Pesan berantai yang menganggap mereka itu sebagai apa namanya pahlawan datang ketika kakaknya dipukul.
Kemudian datang para pelajar itu untuk berhadapan dengan aparat.
Itu yang kita harus luruskan kepada mereka gitu.
Tapi semangat mereka itu positif gitu loh.
Nah, tapi kalau misalnya kita lihat juga hari ini kan di Twitter hashtag atau tagar STM mahasiswa bersatu ini juga jadi trending nomor 2.
Begitu di Twitter Jakarta Trends.
Ini sepertinya berarti berbahaya karena ini kan bisa diartikan support masyarakat di sosial media ini membakar semangat mereka untuk tetap turun demo dan melakukan tindakan-tindakan seperti itu.
Apalagi di pemberitaan juga ramai bahwa mereka tidak hanya berdemo tapi juga merusak bahkan menyerang aparat begitu.
Saya lihat kalau
Sejak awal itu memang upaya yang dilakukan oleh gerakan mahasiswa ini kan mereka menggunakan pertama kalau kita bisa bicarakan strategi memori kolektif ya.
Memori kolektif itu maksudnya menggunakan cerita cerita di masa lalu, fakta fakta di masa lalu.
Ada misalnya kayak Gejayan Memanggil, kemudian Bengawan Melawan.
Itu cerita-cerita masa lalu perjuangan mahasiswa gitu loh.
Tetapi mereka mengkontekskan dengan situasi hari ini gitu.
Nah, yang menarik adalah isu mereka itu kan tidak tunggal sebetulnya ya.
Isu tidak tunggal itu kan sulit sekali untuk memobilisasi orang, menghimbau orang untuk terlibat dalam aksi.
Misalnya kalau biasanya kan isunya tolak BBM atau tolak A, tolak B, segala macam satu begitu kan.
Nah, ini kan isunya banyak sekali.
RKUHP, kemudian ada soal ketenaga kerjaan, kemudian ada soal KPK, kemudian soal kekerasan seksual.
Nah, ini yang menarik.
Jadi mereka itu tidak, saya yakin tidak semuanya.
Semuanya memahami isu ini.
Tetapi ada semangat bersama, ada kesadaran yang mereka yakini bahwa negara ini situasinya dalam tidak baik.
Ada yang tidak beres, ada kong kali kong antara oligarki, pemerintah, kemudian DPR, elit.
Sehingga apa namanya, produk-produk hukum yang dikeluarkan itu banyak yang merugikan masyarakat.
Seperti itu yang terbangun.
Dan akhirnya mereka keluar gitu.
Nah, kaitan dengan tagar-tagar itu, tagar-tagar itu kan kita harus hati-hati juga.
Karena tidak semuanya juga yang dikeluarkan oleh mahasiswa.
Misalnya ada tagar misalnya turunkan Jokowi.
Itu jelas dengan kasat mata mudah sekali kita melihat.
Tidak ada upaya dari gerakan mahasiswa ini untuk menurunkan pemerintahan yang sah.
Karena mereka juga sadar ketika Jokowi.
Diturunkan siapa penggantinya.
Akan terlibat dalam chaos yang panjang kita seperti di Timur Tengah nanti.
Mereka juga sadar soal-soal seperti itu.
Mas Hariko, tapi ini kan kalau kita berbicara terkait dengan
Kalau kita kembali lagi konteksnya ke para pelajar ini yang sebetulnya sesuai umur.
Tadi Anda mengatakan musuhnya jangan sampai berhadapan dengan musuh yang salah.
Maksud saya musuh dalam arti kata di sini adalah pihak berlawanan.
Yakni pihak kepolisian ataupun aparat keamanan lainnya.
Tapi terkait dengan fenomena pesan berantai.
Ini pihak kepolisian kan juga sudah membantah.
Seperti ajakan demo di DPRD Jatim misalnya.
Pesan berantai tersebut diklaim hoax.
Sedangkan anak-anak ini kan masih sulit untuk memilah-milih mana fakta.
Mana hoax, dan akhirnya bisa berakibat fatal.
Karena dibangkitkan oleh jiwa Korsa.
Kita pernah SMA lah, jadi paham begitu.
Kalau satu berangkat, yang lain juga ingin berangkat.
Kira-kira bagaimana ini cara mudah untuk memilah-milih ataupun menangkalnya?
Ya, kalau pesan yang benar artinya ada kontak person di situ.
Ada penanggung jawabnya di situ.
Kalau pesan yang harus kita check and recheck itu ya pesan yang tidak ada.
Si pembuat pesannya di situ.
Kalau poster yang benar ya poster itu biasanya ada kontak personnya.
Kalau ajakan yang benar ya biasanya seperti itu, ada koordinasi yang jelas.
Tetapi kalau pesan-pesan saja tanpa ada kejelasan siapa penulisnya.
Siapa pembuat konten itu kemudian menyebar.
Nah, itu yang perlu diverifikasi oleh adik adik kita para pelajar ini.
Oke, jadi adik-adik hati-hati.
Menggunakan sosial medianya, jempol-jempolnya juga hati-hati.
Karena salah-salah bisa jadi fatal sekali.
Terima kasih Mas Hariko Wibawa Satria sudah bergabung bersama kami.